Di Jawa Timur kita ke Yogyakarta, kemajuan teknologi kadang membuat kita kangen akan berbagai hal di masa lalu.
Demi mengobatinya, sebuah event bertajuk Pasar Kangen digelar untuk membawa pengunjung menjelajah berbagai nostalgia masa lalu.
Benda berwarna merah ini tak lagi diproduksi di zaman Deta dan Prita.
Kedua siswi sebuah sekolah menengah atas di Yogyakarta ini mengaku baru sekali melihat benda ini.
Mereka dan juga pengunjung Pasar Kangen di Kompleks Taman Budaya Yogyakarta.
Mesti berterima kasih kepada Pak Wel yang masih menyimpan rapi alat ini.
Bahkan tak ada satupun yang mengetahui pasti nama alat ini.
Namun dari sini, pengunjung Pasar Kangen belajar satu sejarah penting.
Buat lihat film zaman dahulu kayaknya.
Sekarang buat pengetahuan biar pada tahu yang belum ada film di TV itu pakai apa dulu gitu tuh.
Ya, dengan menggunakan alat ini, pengunjung bisa melihat beberapa gambar atau foto yang membentuk sebuah cerita.
Perpindahan gambarnya dilakukan dengan cara menarik sebuah tuas.
Pengunjung yang didominasi kaum muda ini bebas membayar sukarela ketika menggunakan alat ini.
Bahkan, mereka boleh saja tak membayar.
Dan Pak Wel punya tujuan tertentu.
Soalnya kan itu bisa untuk edukasi juga.
Bisa kadang-kadang mereka.
Sudah tahu tapi belum tahu secara fisik seperti apa, cara bekerjanya seperti apa.
Mereka hanya tahu lewat medsos atau apa.
Tapi kadang-kadang mereka nggak tahu secara fisik seperti apa.
Jadi itu mereka harus melihatnya seperti itu.
Ada sentuhan-sentuhan itu kan lebih.
Lebih apa ya, rasanya lebih.
Lebih asik, lebih lain gitu loh.
Sejak dibuka akhir pekan, Pasar Kangen yang digelar di Yogyakarta menarik perhatian ribuan pengunjung tiap harinya.
Event yang digelar rutin dalam satu dekade terakhir ini membawa mereka bernostalgia dengan masa lalu.
Berbagai jenis barang kuno bisa didapat di sini seperti gramophone.
Piringan hitam, buku-buku, dan berbagai barang lawas.
Aneka makanan tempo dulu juga mudah ditemukan di sini.
Sate kere menjadi salah satu primadona.
Tak hanya itu, makanan lain seperti sego wiwit, es gandul, dan apem juga turut diserbu pengunjung.
bukan di jogja namanya

kalau pengunjung makanan ini juga bisa ditemukan di jogja

Selama berlangsungnya Pasar Kangen ini, berbagai pertunjukan juga disajikan kepada para pengunjung.
Pasar Kangen akan diadakan hingga Senin pekan depan.
Dan yang lebih menarik, pengunjung tak perlu membayar tiket masuk alias gratis.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.